Sebentar lagi kita akan putuskan kalau sudah dirataskan.
Semuanya masih dalam proses, plus dan minusnya.
Tapi mereka rata-rata kan sudah membakar paspornya gitu, Pak. Apakah masih bisa masuk? Ya.
Kalau bertanya kepada saya, ini belum ratas ya.
Kalau bertanya kepada saya, saya akan bilang tidak.
Tapi masih dirataskan.
Kita ini pastikan harus semuanya lewat perhitungan, kalkulasi, plus minusnya.
Semuanya dihitung secara detail.
Sementara itu, Menteri Koordinator Bidang Politik Hukum dan Keamanan Mahfud MD.
Mengatakan pemerintah sudah membentuk tim untuk mengkaji plus minus dari pemulangan WNI yang bergabung dengan ISIS.
Menurutnya, keputusan pemulangan atau tidak sama-sama punya konsekuensi dan resiko yang mesti diperhitungkan.
Mahfud menyebut ada 600.
Orang yang sudah teridentifikasi sebagai pengikut ISIS yang tersebar di beberapa negara seperti Suriah, Turki, dan Afghanistan.
Sebanyak 47 orang berstatus sebagai tahanan di yuridiksi negara tersebut.
Sekarang sedang dibentuk satu tim yang dipimpin oleh Pak Alius Suhardi.
Yang isinya itu membuat dua draft keputusan.
Satu keputusan tidak dipulangkan.
yang kedua keputusan dipulangkan
Hubungan dengan negara lain bagaimana.
Di mana FTF itu berada.
Yang kedua, keputusan dipulangkan.
Kemudian proses deradikalisasinya bagaimana.
Belanja di mana, penempatannya nanti bagaimana.
Nanti akan diatur semua.
Nah, dua draft keputusan ini nanti akan dibahas di kantor Wakil Presiden pada bulan April.
Kuartal pertama ya.
Itu nanti kira-kira pada bulan Mei atau Juni sudah akan diputuskan.
Koordinasi antar lembaga untuk menjalankan program deradikalisasi.
Menjadi elemen utama dalam memutuskan rencana pemulangan WNI ex-ISIS ke Indonesia.
Menteri Pertahanan Prabowo Subianto menekankan pemerintah
Tak boleh kecolongan dalam menerima mantan anggota ISIS yang terbukti terlibat aksi kekerasan.
Tentunya nanti ada lembaga-lembaga yang diberi wewenang.
Saya kira itu tugas BIN, tugas kepolisian untuk meneliti mereka.
Mungkin yang ikut-ikutan atau yang tingkat keterlibatan dalam aksi-aksi kekerasan itu tidak terbukti atau tidak terlalu tinggi.
Bisa lebih cepat kembali ke masyarakat.
Tapi kalau yang lain tentunya kita ada protokol juga.